Sebanyak 15 warga yang tinggal di satu gang di Jalan Haji Usman, RT 04 RW 02 Srengseng Sawah,
Jagakarsa, Jakarta Selatan dinyatakan positif COVID-19. Temuan ini menyusul status satu orang
Warga setempat yang positif COVID-19 berdasarkan hasil tes usap antigen yang dijalaninya setelah
Kembali ke Jakarta usai mudik Lebaran. Dari 15 warga tersebut, 6 warga diisolasi di rumah.
Sementara 9 lainnya menjalani perawatan di rumah sakit. Petugas melakukan tes kepada sejumlah warga.
Yang tinggal di sekitar lokasi untuk melacak siapa saja yang kontak dengan orang yang positif.
Ya, itu sudah 3 kali kami melakukan tes swab antigen di Srengseng Sawah ini. Ya, diperkirakan
Orang lah yang sudah kami swab. Tinggal sisanya itu kemungkinan 20 orangan. Itu akan kami lakukan.
Petugas gabungan penanganan COVID-19 menetapkan pembatasan akses di lokasi yang dihuni 97 orang.
Tersebut dengan pemberlakuan mini lockdown sejak tanggal 19 Mei 2021. Dari puluhan warga gang di
Jalan Haji Usman tersebut, 52 yang sudah menjalani tes antigen, 21 lainnya telah melaksanakan tes PCR.
Penambahan jumlah warga yang positif COVID-19 pasca libur Lebaran juga diakui oleh Sekretaris
Kecamatan Jagakarsa. Terjadi peningkatan.
Angka kasus aktif secara signifikan hanya dalam waktu seminggu hingga jumlahnya mencapai ratusan orang.
Kita melihat kasus kita per tanggal 23 Mei memang ada peningkatan. Jadi tanggal 23 Mei kita punya kasus aktif itu sebesar 113 kasus. Sementara

Kasus aktif yang ada di Kecamatan Jagakarsa yang tersebar di 6 kelurahan. Warga yang tinggal di sekitar lokasi mini lockdown dan petugas penanganan COVID-19.
Berupaya memberikan bantuan guna memenuhi kebutuhan warga yang menjalani isolasi mandiri.
Ya, kebetulan memang kita udah jadwal apa namanya untuk memberi makanan atau sekedar bantuan dari.
Ada juga yang dari warga.
Kita kasih apa namanya kayak sayur beserta lauk pauknya.
Dan ada juga yang dari pihak yang isoman itu minta sekedar sarapan misalkan ya.
Kalau dia bilang minta bubur, oke, kita siapin.
Informasi terbaru dari pengurus di lingkungan warga menyebut.
Tersisa dua warga saja yang masih menjalani perawatan di rumah sakit.
Sejauh ini belum diperoleh kepastian kapan kebijakan mini lockdown tersebut akan berakhir.
Karena menunggu semua warga yang positif COVID-19 menjadi negatif.
Namun petugas menyebut semua warga akan menjalani tes usap kembali pada tanggal 31 Mei 2020.
Jika semuanya sudah negatif, maka status lockdown akan dicabut.
Sufiani Tanjung, Fikri Adin, Jakarta.